Penyakit jantung sendiri adalah adanya gangguan pada bagian jantung yang meliputi pembuluh darah jantung, selaput jantung, katup jantung, maupun otot jantung sendiri.
Karena itulah penyakit jantung pun beragam, mulai dari jantung koroner, aritmia, jantung bawaan, kardiomiopati, infeksi jantung akibat bakteri ataupun virus, hingga masalah katup jantung.
Organisasi Kesehatan Dunia atau WHO menyatakan penyakit jantung, khususnya penyakit jantung koroner, adalah penyakit pembunuh nomor satu di dunia.
Di dunia sebenarnya.
Bukan hanya di Indonesia, penyakit jantung yang paling banyak dan paling umum dijumpai adalah penyakit jantung koroner.
Seperti yang kami sebutkan tadi, penyakit jantung koroner itu mengenai pembuluh darah koroner.
Kita tahu bahwasanya jantung itu tugasnya adalah memompa darah ke seluruh tubuh.
Tetapi jantung sendiri butuh nutrisi dan suplai untuk dia bisa bekerja memompa ke seluruh tubuh.
Nah, yang bertugas untuk memberikan aliran darah ke otot jantung.
Supaya dia bisa bekerja dengan maksimal adalah pembuluh darah koroner namanya.
Nah, ketika terjadi penyakit jantung koroner,
Maka terjadi plak atau penyumbatan secara terus-menerus dan bertahap dalam jangka waktu lama.
Yang menyebabkan penyempitan pada pembuluh darah koroner.
Gaya hidup, khususnya pola makan, kebiasaan merokok, dan kurangnya aktivitas fisik menjadi penyebab utama penyakit jantung.
Gejala sakit jantung mengikuti permasalahannya.
Apakah jantung koroner, bawaan, infeksi jantung, gagal jantung, ataupun aritmia.
Permasalahan jantung seperti sumbatan pada pembuluh darah terjadi secara bertahap.
Dalam proses inilah umumnya tak dirasakan oleh pasien.
Namun bila sudah pada tahap sumbatan besar, kondisi ini menyakitkan dan mengancam nyawa.
Seperti AKP Dante Anan, Kapolsek Kedamean Gresik, Jawa Timur,
Yang juga merupakan penyintas penyakit jantung setelah pemasangan 4 ring di jantungnya.
Ada permasalahan dengan jantung.
Jadi pada suatu ketika jantung saya nyeri.
Ini di sebelah kiri, terus kemudian agak panas, terus kemudian kayak agak ditekan.
Nah, dari situ saya merasa.
Sempat mau pingsan, tapi saya bertahan, saya tenangkan.
Nah, setelah itu saya segera minta antar sama istri saya ke rumah sakit untuk segera dilakukan tindakan.
Beruntung Dante Anan mendapatkan pertolongan secepatnya.
Penanganan tenaga medis menjadi penentu keberlangsungan hidup penderita penyakit jantung.
Banyak pasien yang khawatir, ya utamanya pasien penyakit jantung koroner.
Dia khawatir dan merasa takut setelah dilakukan tindakan pasang stent atau bahkan CABG atau operasi bypass.
Kualitas hidupnya justru merasa menurun.
Jadi harapannya orang-orang dengan penyakit jantung koroner yang sudah berhasil dilakukan revaskularisasi.
Harapan kami tentu fungsi jantung akan lebih baik dan kita ada rehabilitasi jantung.
Berusaha untuk mengembalikan fungsi jantung sebagaimana atau mendekati semula.
Dan dengan seperti itu tentu goalnya adalah kualitas hidup pasien akan lebih baik.
Ya, penyintas penyakit jantung pun memiliki kesempatan memiliki kualitas hidup normal.
Bahkan bisa lebih baik dari sebelum sakit.
Seperti Dante Anan yang menerapkan pola hidup sehat mulai dari menjaga asupan makanan hingga olahraga.
Kebiasaan ini pun ditularkannya ke lingkungan sekitarnya.
Jadi saya mengikuti anjuran dokter untuk selalu melaksanakan olahraga rutin.
Terus kemudian menjaga pola makan.
Jangan sampai makan makanan yang berkolesterol, bersantan-santan.
Itu sudah saya hindarin semua.
Makanan yang tidak berkolesterol, ya berkolesterol rendah lah ibaratnya.
Terus kemudian merokok.
Itu anjuran dari seperti itu saya laksanakan.
Sekarang saya sudah sehat, segar bugar.
Setiap hari saya rutin minimal jatah sehari itu 10 kilo sepeda pancalan.
Itu tiap hari saya laksanakan.
Badan sekarang saya sehat seger.
Justru malah sama dengan Dokter Hendrik itu disuruh aktivitas normal seperti biasa.
penerapan pola hidup sehat membuat para penyintas jantung berkembang
Penyintas jantung lain juga mendapatkan kualitas hidup yang lebih baik bahkan dibandingkan sebelum sakit.
Selain konsumsi obat, itu saya menjaga pola makan.
Pola hidup sehat.
Kalau bisa olahraga, dianjurkan kalau satu minggu sekali gitu.
Selain minum obat itu.
Dan hasilnya alhamdulillah sekarang sudah membaik gitu.
Kalau dibandingkan sebelum kena gejala, ya ini apa namanya?
Ini baik sekarang gitu.
Dengan kita tiap hari berolahraga 3 kali kali 30 menit.
Alhamdulillah sampai saat ini yang tahun kemarin kalau olahraga dada itu terasa nyeri, sekarang sudah tidak mengalami.
Terus makanan dijaga, istirahat juga dijaga.
Alhamdulillah sampai saat ini kita dalam keadaan fresh.
Semangat hidup untuk sehat.
Sehat, sehat, sehat. Ja. Nah.
Selebihnya, dukungan dari keluarga juga ikut mendukung kesehatan para penyintas jantung.
Khususnya komitmen menjaga pola hidup sehat bersama.
Yang pertama pola makan ya.
Awalnya kita makannya sembarangan amburadul gitu ya, apa aja sembarang dimakan.
Tapi pada akhirnya saya mencoba merubah.
Merubah pola makan.
Yang dulunya kita makan santan, yang ada santan-santannya, itu sudah nggak pernah lagi.
Minyaknya juga diganti dengan minyak jagung yang rendah kalori.
Setiap hari kita usahakan untuk olahraga.
Selebihnya, deteksi dini dan pemeriksaan lebih lanjut dari kondisi jantung juga disarankan.
Meskipun penyakit jantung, khususnya jantung koroner, menjadi penyakit pembunuh nomor satu.
Penyakit ini bisa dicegah dengan menerapkan pola hidup sehat.
Tim Liputan CNN Indonesia.